Mungkin sebagian dari Anda pernah mengunjungi Monumen Nasional pada siang hari.
Namun bagaimana kalau berkunjung pada saat malam hari?
Ya, sebulan sejak wisata malam Monas diselenggarakan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Animo masyarakat berkunjung terus bertambah.
Matahari sudah terbenam.
Namun ratusan orang masih mengantre untuk naik ke puncak Monumen Nasional.
Sejak mulai diberlakukan pada 5 April lalu,
Animo masyarakat untuk melihat pemandangan kota Jakarta dari atas monumen.
Yang diresmikan pada tahun 1975 tersebut pada malam hari terbilang cukup tinggi.
Ya, dan untuk naik ke puncak Monas pada malam hari itu,
Pengunjung sudah mulai bisa melakukannya pada pukul 7 hingga 10 malam.
Dan untuk melakukannya, Anda cukup bayar 10.000 untuk dewasa dan Rp2.000 untuk anak-anak.
Tapi pengelola menerapkan batasan kuota sebesar 700 orang untuk naik ke puncak.
Untuk itu pastikan Anda datang lebih awal untuk dapat kesempatan naik ke atas.
Setelah naik lift, pengunjung akan langsung berhadapan dengan kerlap-kerlip lampu Jakarta.
Pemandangan Jakarta dari ketinggian lebih dari 100 meter tersebut.
Menjadi salah satu daya tarik utama objek wisata Monas.
Lokasi di jantung ibu kota ini kerap dipilih para pengunjung.
Untuk mengabadikan kunjungan mereka.
Sejauh ini antusiasme masyarakat cukup bagus ya, dari dilihat.
Dari jumlah pengunjung yang cukup banyak, memang sih fluktuatif dari hari ke hari.
Rata-rata tuh di hari biasa kita sampai dari 400 sampai 800 orang.
Dan untuk weekend itu untuk malam aja bisa 1.000 sampai 2.000 orang untuk Sabtu dan Minggu.
Sementara itu, seorang pengunjung yang pernah berwisata bersama keluarga di Monas pada siang hari
Mengaku mendapatkan suasana yang berbeda ketika berkunjung.
Saat malam.
Kayaknya lebih enakan malaman dikit sih, karena agak adem, nggak begitu rame juga.
Untuk meningkatkan jumlah pengunjung, pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Berencana membangun air mancur menari di sisi barat.
Selain itu, alat penerangan di kawasan akan diganti menggunakan lampu LED agar lebih efisien.
Bagi yang tertarik mengunjungi Monas pada malam hari, Anda bisa datang pada hari Selasa sampai Minggu.
Arya Dita Utama, Jakarta.